Pesawat maskapai AMA jenis Cessna dengan nomor registrasi PKRKC 208B.
Terjatuh dan menabrak permukiman warga di sekitar Bandara Nopgoliat, Yahukimo, Papua.
Selasa pagi pukul 8.05 waktu setempat.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Menurut keterangan kepolisian Papua, pesawat ini gagal mendarat hingga menabrak permukiman warga setempat.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun 7 orang termasuk kedua pilot terluka.
Dan sempat dirawat di rumah sakit Wamena.
Satu pilot bernama Brian Pottinger, sedang satu orang lagi belum diketahui identitasnya.
Belum ada keterangan dari manajemen maskapai AMA terkait kecelakaan pesawatnya ini.
Namun terlihat pesawat sudah terbakar saat menabrak permukiman warga.